malah asik asikan bukannya kerja ya

Thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake Pak, Bapak sakit ya? Ya Allah. Pak, yaudah.
Bapak istirahat ya. Biar Musta yang ganti kerjaan Bapak. Ya, udah yuk. Jangan, nak, jangan, nggak usah, biar Bapak aja, nak. Nanti Bu.
Marah. Bu Asih paling nggak suka ngeliat orang yang kerjaannya.
Lama, Nak. Tapi kan Bapak lagi sakit, Pak. Takutnya batuk Bapak makin parah. Ya udah.
Sekarang Musta ganti kerjaan Bapak ya. Iya, nak. Pelan-pelan, Pak. Apa-apa nih? Malah asik-asikan bukannya.
jadi kalau bapak kamu ini gak kerja
Ya Allah, Bu.
Kan kerjaan Bapak mesti beresin semua.
Sama aja kan, Bu?
terserah saya dong saya mau bayar berapa
Ya, gue nggak mau tahu ya. Beresin dulu kerjaan kalian. Sampai bersih, sampai kelar. Kalau enggak, gaji kalian berdua gue potong. Paham lo? Iya, Bu. Selepas bawa Bapak.

Ke mana sih tuh anak?
Udah jam 9 belum datang juga.
Kalau bukan gara-gara bapaknya kerja di sini nih dulu, gak bakal nih gue terima dia.
Dari mana kamu? Jam segini baru datang.
Maaf ya, Bu, saya telat, Bu.
Ban sepeda saya bocor, Bu.
Alah, jangan alasan kamu.
Kalau kamu udah gak betah kerja di sini.
Biar saya cari tukang kebun buat gantiin kamu.
Bu, jangan, Bu.
Jangan cari pengganti, Bu.
Saya nggak punya pekerjaan lain, Bu.
Mohon jangan pecat saya, Bu.
Kalau kamu masih mau kerja di sini,
Yang bener dong.
Kamu pikir kamu itu kerja kantoran? Hah?
Insya Allah saya nggak akan telat lagi kok, Bu.
Kalau besok kamu masih telat,
Kamu saya pecat.
Kebetulan kamu lewat.
Begini, saya mau pesen kue.
Semuanya buat hari lu.
Saya.
Iya, siap, Bu.
Oke, sebentar saya catat dulu ya.
Nih, kalau gitu.
Ini saya kasih uang DP-nya.
Siap, makasih ya, Bu.
Buat aja jelengan kami.
iya soalnya kue buatan ibu kamu tuh enak
makasih ya bu
terima kasih ya bu
kita berbisik dulu

Alhamdulillah ya Allah. Amin, amin.
Kasih ya, Bu. Ya udah.
Bapak harus semangat ya buat sembuh.
Supaya Mustak bisa lihat senyum Bapak lagi.
supaya mustahak bisa liat senyum bapak lagi
Nanti, insya Allah.
supaya mustahak bisa lihat pemasukan kue
Waktunya itu gak akan lama lagi kok, Pak.